Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Ratusan petani sawit melakukan aksi unjuk rasa menolak larangan ekspor minyak goreng.
Dan crude palm oil atau CPO yang diberlakukan pemerintah per 28 April lalu.
Aksi unjuk rasa digelar di depan kantor Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian.
Yang diikuti lebih dari 250 orang petani sawit dari 22 provinsi.
Dan 146 kabupaten kota Selasa pagi.
Dari sudut pandang petani sawit, larangan ekspor yang salah satunya bertujuan
Untuk mengatasi kelangkaan minyak goreng di dalam negeri.
Merugikan petani lantaran membuat harga tandan buah segar atau TBS anjlok lebih dari 50%.
Menurut Ketua Asosiasi Petani Kelapa Sawit Gulat Manurung,
Dari 1.118 pabrik sawit di Indonesia,
Sebanyak 25% telah menghentikan pembelian tandan buah segar sawit dari petani.
Gulat mengklaim aturan ini telah menimbulkan kerugian yang sangat besar.
Kalau hitungan kami pada saat hari ke-20 itu 11,7 triliun. Alat peraga bisa disediakan.
Sekarang sudah 14 triliun.
Makanya sepanjang lama semakin kami susah.
Harga TBS per hari ini berapa, Pak?
Sampai 1.200 per kilo.
Harusnya sudah mencapai 4.500.
Di Malaysia sekarang sudah 6.500 satu kilo TBS petaninya.
Sebagian sudah busuk, dibuang-buang ke jalan.